Sebuah landing craft tank atau LCT terbakar di kawasan Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur pada Sabtu siang waktu setempat.
Kebakaran diduga akibat tumpahan minyak di laut.
Kebakaran bermula sekitar pukul 9 pagi waktu Indonesia Tengah ketika ditemukan tumpahan minyak di kawasan perairan Balikpapan hingga menimbulkan bau menyengat.
Kebakaran kemudian terjadi pukul 11 waktu Indonesia Tengah.
Sebelumnya diperoleh informasi sekitar pukul 4 pagi waktu Indonesia Tengah telah ditemukan tumpahan minyak di sekitar Jetty 2 hingga dumping area.
Dugaan sementara tumpahan minyak berjenis solar.
Dari hasil patroli laut, batas tumpahan minyak diketahui berada di arah utara Kampung Atas Air hingga arah selatan pelabuhan Speed Chevron arah Lawe-Lawe dengan batas pertengahan antara kilang dan kapal tanker berlabuh.
Tumpahan minyak diduga berasal dari kapal tanker yang sedang berlabuh di Semayang.
Akibat musibah ini,
Dua orang tewas.
Mereka bernama Imam dan Wahyu Gustu Anggoro, warga Balikpapan.
Saksi mata menyatakan api berasal dari tumpahan minyak langsung merambat ke kapal dan menyebabkan kebakaran hebat.
Pipa bocor, Pak.
Terus naik ke kapal begitu atau gimana?
Posisi kapal lengkar, api ini merambat. Oh gitu.
Waktu itu Mas lagi ngapain?
Saya lagi posisi di jetty.
Terus ini apa namanya? Bagaimana menolong mereka?
Saya suruh loncat ya, Pak.
Loncat dari kapal?
Terus pertolongan dengan menggunakan speed atau bagaimana?
Dengan speedboat ya?
Berapa korban yang Mas bisa angkat?
Akibat kejadian ini, Laut Teluk Balikpapan tercemar tumpahan minyak dengan polusi udara akibat bumbungan asap pekat imbas kebakaran.
Sementara itu, pihak kepolisian dan instansi terkait masih melakukan pendataan dan penyelidikan terkait insiden ini.
Albertus Prayudya, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kita sudah terhubung melalui
Sambungan telepon dengan Kepala Seksi Operasi Basarnas Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Oktavianto.
Selamat sore, Bang Okta.
Sore, Bang Okta. Bang Yuda. Ya.
Bang Ota, bisa diceritakan bagaimana dengan kondisi terkini setelah tadi berhasil dievakuasi korban?
Ada dua orang meninggal, kemudian api berhasil juga dipadamkan.
Adakah perkembangan terkini terkait terbakarnya kapal tanker dan akibat adanya tumpahan minyak di kawasan sana?
Baik, untuk awal kami ceritakan kami terima informasi pada pukul 11.00.
Ya, pada hari ini dari masyarakat dan juga dari pantauan personel kami di lapangan.
Itu terjadi kebakaran besar di Teluk Balikpapan.
Untuk informasi sebelumnya kita terima informasi pada pukul sekitar 06.00 dan 08.00 bahwa terjadi tumpahan minyak.
Tapi ketika sudah terbakar pada pukul 11.00 itu langsung kami bergerak ke lokasi dengan unsur gabungan.
Dari operasi SAR tersebut pada pukul 11.35 berhasil dievakuasi.
Dua korban meninggal dunia diduga adalah warga ataupun masyarakat yang berada di sekitar LKP.
Kemudian pada pukul 13.06, tim gabungan dapat mengevakuasi 20 ABK dari LCTMV.
Ever Dutcher ya, beberapa nama kapal asing.
Kemudian dievakuasi ke Lanal Balikpapan untuk diminta keterangan dan juga untuk dicek kesehatannya.
Ya, Bang Okta, kalau saya dapatkan informasi.
Sebenarnya di pukul 9 ditemukan adanya tumpahan minyak seperti solar ya di perairan Balikpapan.
Kemudian terjadi kebakaran sekitar pukul 11.
Ada jeda waktu 2 jam sehingga terjadinya insiden kebakaran.
Apakah ketika ada laporan adanya tumpahan bahan bakar di perairan,
Tidak ada pengamanan ataupun tidak ada antisipasi apabila adanya kebakaran.
Seperti halnya adanya pelemparan puntung rokok di kawasan tersebut yang mengakibatkan kebakaran.
Baik, untuk tugas kami.
Dari Basarnas kita fokusnya ke sisa pencarian korbannya.
Kalau mungkin dari pihak pencegahan segala macam sudah ada pihak terkait, apalagi itu kan daerah kilang minyak juga daerah Pertamina.
Mungkin kami ketika masih diterima, sudah A1, kami bergerak untuk mencoba mengevakuasi korban.
Kalau untuk pencegahan mungkin dari pihak instansi lainnya mungkin lebih berwenang.
Ya, Bang Okta, ini terkait dengan informasi yang simpang siur ya.
Bagaimana bisa ada tumpahan solar di perairan di kawasan Kalimantan itu?
Apakah memang sudah ada informasi tumpahannya itu berasal dari mana?
Karena memang tidak ada, Pertamina sendiri mengatakan tidak ada dari kebocoran pipa di kawasan sekitar pantai.
Kemudian juga saat ini belum diketahui penyebabnya dari kapal tanker ataupun dari hal lain, Bang?
Baik, untuk ditegaskan juga untuk tugas fungsi kami.
Fokus untuk pencari pertolongan.
Untuk penyebab ataupun akibat apa itu mungkin terkait dapat diinformasikan.
semoga kami dapat dipertemukan
Sini sebatas korban yang telah dievakuasi, korban jiwanya dan juga material yang ada. Untuk diketahui juga memang sudah.
Untuk informasi itu kami terima juga sejak pukul 6, 8 itu hingga mencapai kantor kami dari itu sempat tercium bau solar ya.
Namun kan tugas kami tidak mengarah untuk segala macam.
Nah, untuk terbakar tanggal 11, kami langsung bereaksi dan langsung menggerakkan 08 kapal lanjut.
Teman-teman dari Angkatan Laut, kemudian dari BPBD, dan juga dari Polres.
Tempat yang membantu evakuasi korban dan untuk memadamkan api tersebut.
Ya, terakhir Bang Ota, mengenai korban memang sudah dipastikan hanya ada dua orang.
Kemudian bagaimana dengan korban lain?
Apakah sudah selesai pencarian dan ada 20 ABK ya dari kapal China yang terbakar, semua sudah berhasil dievakuasi, Bang?
Baik, kita juga.
jadi total yang kami datang itu dua puluh dua korban

Pertama, dua korban meninggal dunia.
Yang juga adalah nelayan kebetulan di lokasi karena ditemukan perahu kayunya itu terbakar hangus.
Sedangkan untuk 20 ABK ini, MV Roger ini juga termasuk korban.
Yaitu posisinya berada di sekitar kapal dia terkurung, sempat terkurung di kebakaran tersebut.
Untuk dari fisiknya kita lihat dari dokumentasi laporan anggota tidak sampai habis ya, kapalnya hanya gosong kanan kiri saja.
Tapi saya lihat posisi kapal masih bisa apa. Tapi untuk korban.
20 ABK itu masih selamat. Sekarang sudah dievakuasi untuk kelanjutannya untuk penanganan medisnya di Rumah Sakit Pertamina Balikpapan.
Baik, terima kasih Oktavianto selaku Kepala Seksi Operasi Basarnas Kalimantan Timur, Kalimantan Utara atas waktunya berbincang bersama kami.